Satu bulan. Satu bulan Ibu hidup gelap-gelapan? Iya, damar.
Oblek itu.
Pukulan lilin.
Tinggal habis satu.
Wadah, satu wadah gitu semuanya. Lilin.
Lilin. Kenapa kok masih bertahan di sini waktu itu sebulan, Bu? Kan belum ada tempatnya di.
Kan belum.
Dikasih pesangon gitu.
Sehari nggak mesti makan gitu.
Kenapa kamu yang nggak makan?
Sampai usia berapapun, meski kita sudah beranjak dewasa.
Sosok ibu sepertinya tidak pernah lekang oleh waktu.
Selalu ada di hati dan pikiran kita.
Karena peran ibu menjadi tiang doa, penopang keluarga.
Kami menemui Ibu Iswati di Mojokerto, Jawa Timur.
Tidak hanya menjadi pengurus rumah tangga.
Ia menjadi tulang punggung bagi keluarga.
Di tengah hidup yang serba terbatas.
Ibu Iswati tetap berbagi kebaikan.
Apa kabar? Sehat?
Nama gadis cantik ini.
Tapi ia tak selalu menengok jika ada yang memanggil namanya.
Sejak lahir, Suci berbeda dari anak normal lainnya.
Memiliki keterbelakangan mental.
Suci adalah anak bungsu pasangan Juair dan Iswati.
Namun kini Suci menjadi yatim sejak sang ayah berpulang ke sisi Sang Esa.
Di hari kedua Lebaran lalu.
Hari-hari Suci kini ditemani ibu hebatnya, Iswati.
Perempuan yang telah lewat 57 tahun itu.
Dengan telaten merawat Suci.
Dengan penuh cinta.
pernahkah kamu pergi ke kamar
Lagi mendung.
jangan lupa untuk berlangganan

Sejak kepergian suaminya, Iswati kini berjuang sendirian.
Tak hanya merawat Suci di rumah, tetapi menjadi satu-satunya pencari nafkah di rumah.
Apalagi ia harus menghidupi dirinya sendiri, Suci dan ibunya yang sudah lanjut usia.
Tak ada keahlian khusus yang dibutuhkan Iswati untuk mencari rupiah.
Sehari hari, Iswati sibuk menjadi buruh tani serabutan.
Atau lebih tepatnya, ia mengambil tanaman liar untuk dijual kembali.
Salah satunya yang tumbuh di pekarangan bekas kandang ternak babi.
Daun-daun singkong yang tumbuh subur inilah sumber rezeki bagi Iswati setelah pekerjaan utamanya hilang setengah tahun belakangan.
Dulunya tempat ini adalah peternakan babi, tempat Iswati bekerja.
Biasanya, ia bertugas memberi makan dan memandikan ratusan babi dengan upah 1 juta per bulan.
Penghasilan tetap seperti itu tentu sangat membantu kebutuhan rumah tangganya.
Keluarga Iswati juga diberi satu ruangan agar ia dan keluarganya bisa tinggal di sana.
Namun sejak Desember 2022, peternakan babi berhenti beroperasi.
Pemilik peternakan meninggal dan hak kepemilikannya telah dialihkan.
Beroperasi lagi ini, nggak jalan lagi ternaknya? Bulan 12 tanggal.
Tanggal 16. Terakhirnya.

Lampunya berat.
Satu. Sudah nggak ada lampu? Enggak, bulan 1.
tidak bulan satu dan tanggal lima belas tidak ada lampu
Satu bulan Ibu hidup gelap-gelapan.
Iya, damar oblek itu.
Tinggal habis satu wadah, satu wadah gitu.
Lilin, beli lilin itu. Kenapa kok masih bertahan di sini waktu itu sebulan, Bu?
Kan belum ada tempatnya gitu loh. Kan.
Belum dikasih pesangon.
Gitu kan enggak ada yang untuk nempati karangannya itu.
Dikasih uang 2.000 terus untuk.
Hari ini tak banyak daun singkong yang bisa dikumpulkan Iswati.
Hanya 7 ikat saja.
Biasanya Iswati bisa membawa pulang dua kali lipatnya.
Namun, Iswati tak bisa berharap banyak.
Sayuran yang biasa ia kumpulkan ini tumbuhan liar, bukan hak miliknya.
Akibatnya, banyak orang lain yang juga mengambilnya.
Sepanjang usianya yang lebih dari setengah abad, tak pernah Iswati memiliki kebun sendiri.
Apalagi belakangan lebih dari 9 tahun Iswati juga harus merawat suaminya yang tak bisa lagi berjalan.
Bapak itu sebelumnya sehat-sehat aja, Bu, sebelum stroke.
Habis jatuh dari randu itu sehat, masih sehat.
Masih kan jalannya kan kencik gitu, nggak bisa.
Pincang nih setelah jatuh.
Jatuhnya tahun berapa, Bu? Sudah lama sejak jatuh. Terus.
Habis jatuh terus di rumah 1 tahun, terus kerja di kandang itu 8 tahun, 9 tahun.
9 tahun lalu itu jatuh dari pohon itu, itu disuruh orang berarti.
Iya, preman gitu loh.
Preman Mondokapuk gitu. Katanya kan nggak mau, kan pikirannya nggak enak gitu loh.
Terus disuruh nggak apa-apa, pelan-pelan gitu. Terus siangnya jatuh itu.
Kan tahu kan tetangga ini kan cari rumput.
Karena ibu nggak ikut ke sana.
Enggak, saya kan kecilnya Suci tuh. Masih ngesot, belum bisa jalan.
Hidup menjadi lebih berat setelah kepergian sang belahan jiwa.
Jika dulu pendapatan dan beban di rumah dibagi berdua, kini Iswati tinggal sendirian.
Saja.
dia sudah berada di rumah

Orangnya kan nggak punya anak, mau pisah gitu loh.
terus ikhlas sekalian walter
Matahari beranjak naik di puncaknya.
Teriknya siang tak menyurutkan semangat Iswati.
Tiap ikat sayur singkong yang dikumpulkannya, ia jual dengan harga Rp2.000.
Jika beruntung, hari ini akan mendapat Rp14.000.
Mau tidak mau, uang itu harus cukup untuk makan satu hari.
Beruntung, Iswati tidak harus menanggung semua kesusahannya sendirian. Pinten Is?
Tetangga di sekitar rumahnya tak segan selalu membeli apa saja yang Iswati jual.
Bukan hanya dengan motif kebutuhan saja.
Melainkan mereka ingin menolong keluarga Iswati dengan berbagai cara.
Selain membeli sayur yang dijual Iswati,
Tak jarang tetangga meminta ibu tunggal itu untuk membantu pekerjaan rumah tangga di rumah mereka. Gawe sampai.
Mulai dari menyapu hingga menyuci pakaian.
Semua dikerjakan Iswati demi mendapat penghasilan tambahan.
15 hingga 20 ribu setiap satu kali ia bekerja di rumah tetangga.
Bisa dibawa pulang untuk membelikan jajanan kesukaan Suci, putri bungsunya.
Selama tinggal di rumah mereka di Dusun Gempol, Desa Wonoploso, Kecamatan Gondang, Kabupaten Mojokerto.
Keluarga Iswati juga tak pernah merasa kelaparan sekalipun sedang tak memegang uang.
Tetangga mereka tidak akan tinggal diam.
Kangge.
saya selalu menanggung
Nggih, setunggale nggih.
Wong namine nggih.
Kados DS nggih tiyang mboten.
Gadah nggih ya. Kados kula nggih enten kelebihan.
Kekuatan terbesar yang mendasari gotong royong di desa tempat Iswati tinggal.
Saat pindah pertama kali, rumah Iswati tanpa tembok dan hanya beratap terpal.
Tetangga kemudian saling bahu-membahu.
Membangunkan atap asbes dan tembok dari anyaman bambu.
Meski masih terlampau jauh dari kata mewah.
Paling tidak ada tempat berteduh yang layak untuk keluarga Iswati.
Meski begitu, rumah 3 x 4 meter ini masih berlantai tanah dan belum memiliki kamar mandi.
Di rumah ini, Iswati berbagi suka dan duka bersama ibunya yang sudah lanjut usia dan sering sakit-sakitan.
Dan juga Suci, putri bungsu dari total lima anaknya.
Tak mudah memang merawat Suci yang berkebutuhan khusus.
Namun cinta Iswati pada Suci tetap sama seperti pada anak yang lain.
Keempat anak Iswati sudah tidak tinggal bersamanya.
Beberapa sudah menikah dan bekerja di luar kota.
Hanya saat hari raya, mereka akan pulang menengok.

Tapi ada satu.
suci tidak pernah menikah
Tak pernah lagi.
suci tidak pernah menikah
suci tidak pernah menikah
suci tidak pernah menikah
suci tidak pernah menikah

Anak ketiganya dirawat orang lain sedari bayi.
Hingga kini, Iswati tak pernah tahu bagaimana kabar dan nasibnya kecuali dari kabar-kabar tetangga.
Nikah kan dua.
Nggak tahu yang ikut orang tuh.
Tahu kan sudah nggak dipikirin kan, nggak ikut saya.
Ikut orang tuh.
Masih kecil ngambilnya itu.
Terus begitu lahir ibu punya anak lagi.
Langsung diambil itu.
Dibawa ke tempat suatu tempat itu kalau sama ari-arinya itu dibawa.
Saya kok rela dikasihkan, Bu?
Orangnya kan nggak punya anak, mau pisah gitu loh.
Terus akhirnya ketemu anak itu nggak jadi.
Anak yang dikandung dan dicintai, Iswati relakan untuk mempersatukan keluarga yang hampir bercerai.
Itulah mungkin rahasianya menjalani hidup.
Berbagi kebahagiaan walau dalam kekurangan.
Kisah Iswati bukanlah hanya sekadar angin berlalu.
Ini sekaligus ketukan pintu hati masing-masing kita.
Bahwa kebaikan bisa dibagi kapan dan dengan cara apa saja.
Ibu Iswati adalah satu lagi contoh nyata bahwa sesungguhnya tidak pernah ada hidup yang terlalu sulit untuk dijalani.
Karena kesulitan itu sesungguhnya mungkin hanya bentuk kekhawatiran semata.
Karena rezeki tidak pernah salah untuk datang kepada orang yang selalu tak pernah lelah untuk berbuat baik.
Kayak apa itu, Bu, rasanya, Bu, ngelihat orang jijik sama anak sendiri?
Dan selalu sehat, nggak pernah ada sakit.
Tapi kamu bisa ngeluh. Dirasain sendiri aja.
Tapi bila melihat senyuman anak, melihat anak, sembuh dah.
Membahas ibu rasanya tidak akan pernah ada habisnya.
Karena ia bukan hanya sosok yang merawat kita,
Tetapi juga sanggup menjadi tulang punggung bagi keluarga.
Seperti yang kami temui di Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Ibu Rainawati, yang merawat anak-anaknya
Termasuk putrinya Nia yang berkebutuhan khusus.
Ibu Ina juga menjadi tulang punggung bagi keluarga sebagai ibu tunggal.
Inilah pagi yang biasa bagi Rainawati.
Mobil angkutan umum langganan sudah datang menjemput.
Ina, begitu ia akrab disapa.
Semua barang dagangan dibawa.
Termasuk Nia Fitriani, anak sulungnya.
Usia Nia sudah memasuki 16 tahun.
Tapi ia berbeda dari remaja seusianya.
Anak pertama dari tiga bersaudara itu mengalami kelainan pada tengkorak kepalanya sejak lahir.
Berat badannya jauh di bawah normal.
Gadis ini sudah pernah diperiksa di rumah sakit di Banjarmasin waktu usianya 3 tahun.
Karena keterbatasan fasilitas kesehatan dan biaya.
Nia hanya sempat berobat alternatif satu kali, tapi urung dilanjutkan.
Suami Ina meninggal 2 tahun lalu karena serangan stroke.
Kini ia berjuang sendiri.
Mengasuh anaknya sembari mencari nafkah sebagai penjual keripik. Meski
Di sekitar rumah, Ina tinggal dengan saudara-saudaranya. Tak mudah menitipkan Nia pada orang lain.
Membawa putri spesialnya sambil bekerja adalah satu-satunya pilihan yang harus ditempuh.
Ada kalanya seluruh dagangan kerupuk ikan, peye, hingga kacangnya laris terjual.
Satu bungkus dihargai 10 hingga 15 ribu rupiah.
Dalam satu hari membawa sekitar 30 bungkus jajanan.
Bahkan sejumlah pembeli yang merasa berempati pada Nia juga memberi sedikit sedekah.
Namun tak jarang juga Ina mendapat perlakuan yang tak mengenakan hati.
Terkadang siang-siang tuh nah rajin ada orang lewat turun dari taksi.
Ibu-ibu hamil, karena yang dibekuk.
Penting kada mengganggu orang. Kami jualan.
Mungkin orang lihat jijik atau apa. Padahal kada, kami bikin-bikin ini aja serba bersih.

Gitu.
Selepas berjualan keripik, tidak ada jeda bagi Ina untuk melepas lelah.
Merawat Nia adalah satu dari sekian pekerjaan rumah yang paling berat.
Namun Ina adalah sekuat-kuatnya ibu.
Cintanya untuk anaknya itu tak pernah libur.
Belum lagi ditambah Ina juga harus merawat Sulpandi yang berusia 8 tahun dan Raizal 2 tahun.
Di Kelurahan Menteng, Kecamatan Jekan Raya, Kota Palangkaraya, Kalimantan Selatan.
Di rumah barak kayu sederhana inilah Ina dan keluarga kecilnya menghabiskan hari demi hari.
Rumah ini tentu bukan miliknya sendiri.
Setiap bulan sekitar Rp300.000 dikeluarkan untuk.
Biaya sewa, belum termasuk listrik.
Rumah 3 x 5 meter itu tak punya WC.
Untuk buang air, mereka harus keluar rumah dan memakai kakus bersama.
Jika malam tiba, Ina tak bisa langsung merebahkan tubuhnya.
Ia masih harus membuat keripik untuk dijual keesokan.
Hari.
Satu jenis aja berapa lama mengerjakan berarti, Bu?
Kalau ulun lagi biasanya bikin ini seadonan tuh tiga bungkus ini nah.
Tiga bungkus ini, tepungnya satu ini.
Jadi kan 4 bungkus.
4 jam baru selesai.
Makanya anak tuh harus tidur kalau ulun kerja kayak ini.
Tapi dapatnya lumayan.
Modalnya hitungannya sama minyaknya sama minyak tanahnya tuh seratusan.
Hasilnya 2,5.
jadi ada untung satu ratus lima puluh
Hidup sehari-hari, untuk transport segala macam itu tadi yang juga pengeluarannya besar.
4 jam untuk satu jenis saja itu, Bu?
Kapan tidurnya, Bu?
1 jam ya.
Satu hari 1 jam, Bu.
Tadi malam 1 jam juga.
Luar biasa ya, Bu.
Satu jam dan kuat satu hari gitu.
Paling lama 2 jam.
Dan selalu sehat.
Nggak pernah ada sakit.
Sakit tapi kada bisa ngeluh.
Dirasain sendiri aja.
Tapi bila melihat senyuman anak, melihat anak.

Sosok tegar Ina yang telah menginspirasi ibu lain di luar sana.
Juga termasuk dalam program donasi berbuat baik.
Serta menambah modal usaha bagi Ina.
Cinta ibu senantiasa tulus.
Mencari kekuatan, teladan, dan harapan bagi anak-anaknya.
Kasih ibu yang demikian tergambar dari bagaimana Ina menyebarkan kebaikan pada kita.
Dengan menjadi contoh kisah keikhlasan.